Pemberantasan korupsi hingga kini masih menjadi hal yang diperjuangkan oleh banyak pihak.
Salah satunya Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Koresponden Maria Sarjana mengajak Anda untuk berbincang dengan Ketua KPK Agus Rahardjo.
Peringatan Hari Anti Korupsi yang jatuh pada 9 Desember 2018 ini tentu turut meretas bagaimana proses pemberantasan korupsi.
Yang ada di wilayah Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan untuk itu saya sudah bersama dengan Ketua KPK Agus Rahardjo.
Pak Agus, ini kan Hari Anti Korupsi 2018 dari tahun ke tahun kita peringati bersama ya Pak.
Kemudian kalau Pak Agus melihat tahun ini wajah anti korupsi Indonesia seperti apa sih Pak sebetulnya?
Nah, kalau berbicara hari ini seperti apa, dari sisi data, ya, selalu yang jadi referensi kan Corruption Perception Index.
Itu saya gambarkan kemarin di hadapan Bapak Presiden misalkan.
Itu kita memang 20 skornya.
Skornya kan 0 terjelek, 100 terbaik. Kita 20.
Itu malah turun menjadi
Itu terendah di ASEAN. 20 pun terendah di ASEAN.
Paling jelek di ASEAN.
Itu Filipina sudah 36, Thailand sudah 32.
Yang namanya Singapura malah di atas sana 84.
Vietnam 20. Jadi kita tuh paling jelek.
Pelan-pelan kan kita naik.
Tadi, walaupun tidak sesuai dengan target.
Pelan-pelan kita naik.
Itu kemudian kita itu mencapai.
37. Kalau menurut Pak Agus, puaskah dengan capaian 37 indeks Perception Corruption? Belum.
Belum. Belum puas.
Targetnya berapa sebetulnya Pak? Ya.
Ya paling enggak sebetulnya kalau kita bisa mencapai.
Di akhir masa kami di sini ya bisa mencapai 40 itu bagus lah.
Berarti 40 targetnya, 2019 40 ya Pak ya? 2019.
Data yang kami peroleh dari ICW bahwa dari 2017 saja.
Itu ada sekitar 576 kasus, ada 1.298 tersangka di KPK.
Itu angkanya naik, Pak, dari tahun 2016 menurut ICW.
Kalau menurut Bapak sebetulnya
Apa sih kesulitan untuk melakukan istilahnya pemberantasan korupsi?
Padahal kan KPK sudah melakukan banyak hal gitu.
Dari mulai pencegahan sampai dengan hal yang lain begitu.
Apakah pencegahan itu juga masuk dalam hal yang cukup sulit dilakukan, Pak?
Undang-undang anti korupsi kita itu harus menyentuh private sector.
Karena di banyak negara yang mengeterapkan itu.
Yang namanya conflict of interest, yang namanya suap, yang namanya gratifikasi.
Itu betul-betul dijaga tidak terjadi.
Jadi sama sekali kalau di negara yang sudah mengeterapkan undang-undang anti korupsi itu.
Yang namanya korupsi itu bukan hanya uang negara, bukan hanya kerugian negara.
Bukan hanya penyelenggara negara.
Tapi misalkan Anda menjual sesuatu, dalam menjual itu memberikan gratifikasi, itu bisa kena.
Kemudian pencegahan KPK itu ternyata juga lininya kan banyak sekali.
Termasuk mungkin perpustakaan ini juga menjadi ajang dari pencegahan.
Pak, saya lihat ini ada buku yang cukup menarik di sini nih, Pak.
Ini adalah buku Politik Uang Indonesia.
Nah, kok buku ini saya dari tadi tertarik karena ternyata ini juga cukup cocok.
Dengan Hari Anti Korupsi kemarin ya Pak ya, mengenai politik uang di partai politik.
Nah, itu Pak Agus kemarin juga ada fakta integritas dan beberapa dipanggil 16 parpol.
Kemudian dikumpulkan oleh KPK.
Optimis gak sih Pak, mereka nggak akan melakukan politik uang?
Jadi misalkan kemarin kan antara lain terkait dengan tata kelola mengenai dana partai.
Dana itu memang dari negara sekarang masih kecil, tapi harapan kami sebetulnya partai itu seluruhnya ditanggung oleh negara.
Dengan cara ditanggung negara tadi, partai itu kemudian bisa diaudit secara dalam.
Peruntukannya untuk apa saja sudah ditentukan, yang boleh, mana yang boleh, mana yang tidak.
Kemudian kalau diskualifikasi terhadap pengelolaan keuangan partai itu bisa saja misalkan hukumannya tidak boleh ikut pemilu.
Itu juga mengenai rekrutmen mereka.
Sering kan kita mendapat keluhan, ini mungkin juga ada kaitannya dengan dana partai ya.
Itu sering kita ada keluhan kader yang justru berjuang.
Aduh, ya ini sering kali terjadi ya, Pak.
Sering terjadi begitu.
Bahkan anaknya siapa kemudian maju.
Ini kan membuat kader itu juga kemudian merasa kok demokratisasinya nggak ada.
Kalau nantinya misalkan kemudian dirubah menjadi dananya itu semuanya dari pemerintah.
Apakah tidak semakin

Mengingat bahwa sampai saat ini saja politikus yang paling banyak ditangkap oleh KPK gitu.
Ya kan gini, kan harus diberi batasan.
KPK itu kan kepemimpinan yang saat ini Bapak lakukan bersama pimpinan yang lain.
Itu kan sudah berjalan dari 2015, kemudian nantinya akan berakhir 2019 ya Pak.
Pemilihan kembali ada di 2019.
Artinya tinggal 1 tahun lagi.
Tinggal satu tahun.
Pak Agus sebagai pimpinan KPK, sebagai ketua KPK,
Apa sih kemudian yang ingin Bapak lakukan dalam satu tahun ke depan?
Harapan kami kasus besar bisa diselesaikan.
Kasus yang menjadi pertanyaan masyarakat bisa diselesaikan dalam waktu setahun ini.
Kami sudah menginventarisasi.
Itu juga harapan kami ya tadi seperti misalkan revisi Undang-Undang Tipikor.
Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 terjadi.
Jadi harapan kan saya tadi gapnya itu bukan hanya undang-undang anti korupsi di private sector.
Tapi juga di situ belum ada trading in influence. Trading in influence. Pengaruh.
Belum ada illicit enrichment.
Memperkaya diri sendiri dengan tidak sah.
Jadi itu mestinya masuk di dalam undang-undang tipikor yang sekarang.
Harapan kami setahun ke depan ini bisa direvisi.
Kalau tentang kasus yang mungkin akan diselesaikan, Pak, ada target tertentu?
Kalau yang saya dengar ada peningkatan target nih Pak, yang harus ditangani KPK. Berapa tuh?
Jadi kalau biasanya itu kita hanya.
Menangani 65 ya sebelum-sebelumnya.
Itu zaman sekarang ini sudah lebih dari 100.
lima ratus kasus di tahun dua ribu sembilan belas
Bicara mengenai masalah internal.
Dari ICW sebetulnya ada data bahwa sudah ada 19 kasus etik internal yang terjadi.
dari tahun dua ribu sepuluh sampai dengan dua ribu tujuh belas
Termasuk tarik menarik antara penyidik.
Kemudian ada kasus yang kemarin sempat heboh adalah kasusnya Pak Aris Budiman.
Dengan Mas Novel Baswedan.
Kemudian ada juga kasus etika yang dianggap masyarakat belum selesai.
Seperti perusakan buku dan sebagainya.
Kalau itu juga masuk dalam fokus satu tahun ke depan atau tidak untuk penyelesaian internal ini? Kalau
Kalau yang masuk ya diselesaikan.
Tapi kalau perusahaan buku kan sebetulnya sudah ditangani polisi hari ini.
Bahkan dengan keputusan pengadilan, polisi karena memproses itu.
Minta barang buktinya ya kita serahkan karena putusan pengadilan ya.
Jadi polisi yang akan menyelesaikan itu dengan tuntas.
Kita tunggu aja dari polisi.
Ya seperti saudara Riz kemudian sudah ditarik polisi.
Rasanya sudah utang kita rasanya sudah nggak ada lagi kalau menurut etika.
Karena sedikit pun seperti Pak Saud pernah melanggar sesuatu itu juga di sidang kode etik juga.
Pimpinan KPK terdahulu ketika kemudian sudah hampir selesai masa baktinya di KPK.
Atau periode bekerja di KPK, kemudian banyak yang tertimpa kriminalisasi.
Pak Agus. Pak Agus melihat ini.
Sebetulnya kami menyadari di Undang-Undang KPK pun ada kelemahan.
Kelemahan yang pertama sebetulnya terkait dengan tidak klopnya antara tugas fungsi dengan organisasi.
Jadi kalau Anda melihat di kewenangan KPK itu ada tugas koordinasi dan supervisi.
Tapi di organisasinya itu.
Tidak ada deputi yang menangani koordinasi dan supervisi.
Padahal di Deputi Pencegahan, Deputi Penindakan sesuai kewenangannya ada.
Tapi dua itu koordinasi dan supervisi itu tidak ada.
Kemudian kalau yang kedua, teman-teman di lembaga lain yang sama-sama berdasarkan undang-undang.
Contohnya misalkan Ombudsman, KY gitu kan. Itu kan menjadi pimpinan di sana mempunyai hak kekebalan.
Jadi selama mereka menangani kasus itu tidak boleh proses hukum.
Tidak boleh ditersangkakan.
Nah, ini salah satu kelemahannya di KPK itu.
yang tidak ada itu ya pak ya di kpk
Ada itu, padahal teman-teman di Ombudsman misalkan, KY itu ada.
Dan saya pikir bukan hanya untuk komisioner, tapi termasuk pegawai.
Nah, jadi supaya pegawai itu juga mempunyai independensi, terutama penyelidik, penyidik, penuntut.
Yang di KPK itu mestinya juga mempunyai kekebalan seperti itu.
Jadi selama mereka melakukan penyidikan, penyelidikan dan penuntutan itu mestinya kebal, tidak boleh dikriminalkan gitu.
Tapi ya itu tadi, kekhawatirannya kalau kemudian revisi Undang-Undang KPK itu tidak diawasi secara benar.
Karena nanti banyak yang nitip yang tujuannya untuk menguatkan KPK malah nanti menjadi lemah.
Justru malah melemahkan KPK kemudian.
Yang kemudian kekhawatirannya kan selalu itu.
Tapi sangat disadari betul bahwa undang-undang itu pun nggak sempurna, itu juga perlu disempurnakan.
Pak, kalau kami dengar bahwa kasus yang menimpa Mas Novel ini bukan kasus satu orang atau satu saja yang dialami Mas Novel.
Tapi ternyata banyak kemudian penyidik juga yang mengalami hal yang serupa meskipun tidak se ekstrim yang dialami Mas Novel.
Kalau untuk bantuan-bantuan hukum, kemudian perlindungan yang dilakukan KPK, 1 tahun ke depan ada fokus untuk itu tidak, Pak?
Kalau perlindungannya sebetulnya pada waktu saudara Novel pun sering ditabrak.
Itu kan sebetulnya sudah ada yang melekat satu ya, hanya pada waktu itu yang satu itu pulang dari Polda kalau nggak salah.
Di samping itu kan rumahnya juga sudah dipasangi CCTV.
Dan beberapa penyidik yang risikonya tinggi juga begitu.
Penuntut juga begitu.
Bahkan pada waktu kita rasakan kritis, yang namanya penyidik dan penuntut itu ada yang melekat terus mendampingi.
Kita sekarang sudah merancang ada semacam panic button gitu ya.
Jadi kalau seseorang kemudian merasa risikonya sangat tinggi, menekan nomor itu kemudian ada bantuan yang cepat-cepat datang.
Ada semacam biro yang itu terkait dengan keamanan.
Keamanan itu bukan hanya keamanan fisik untuk para penyelidik, penyidik, dan penuntut.
Maupun seluruh pegawai KPK.
Termasuk misalkan keamanan data.
Data ini kan juga sangat rentan untuk bisa leakage keluar kan.
Jadi itu yang juga harus menjadi perhatian kita.
Jadi ternyata selama 3 tahun dan masih kurang 1 tahun lagi ini PR untuk internal KPK saja masih banyak ya Pak.
Banyak, masih banyak.
Termasuk juga PR untuk pemberantasan korupsi, kasus-kasus besar, Century, BLBI ya Pak.
Ya, itu juga menjadi fokus satu tahun ke depan nih.
Betul demikian, Pak?
Kalau BLBI kan sudah mulai.
Senturi juga belakangan agak aktif supaya kemudian kita mempunyai landasan untuk melangkah lebih lanjut.
Oke, siap. Baik, terima kasih Pak Agus.
Yuk, yuk, yuk, yuk. Terima kasih banyak. Semoga nanti KPK lebih baik lagi, Pak.